Usai melantik Kepala, Wakil Kepala, dan Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP hari ini,
Presiden Jokowi bertemu secara empat mata dengan Megawati Soekarno Putri.
Sebelumnya, pelantikan berlangsung di Istana Kepresidenan Jakarta pada Selasa siang.
Usai pelantikan anggota BPIP, Presiden dan juga Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri bertemu secara empat mata.
Pertemuan didokumentasikan oleh Menteri Sekretaris Kabinet Pramono Anung dalam laman Instagramnya.
Di caption, Pramono Anung menuliskan pertemuan berjalan dalam suasana hangat dan penuh keakraban.
Hal ini menepis isu bahwa hubungan Megawati dan Jokowi sempat merenggang.